Kehadiran aplikasi TikTok di masyarakat menuai pro dan juga kontra.
Platform yang diisi oleh video-video berdurasi singkat ini dikenal karena video joget ataupun lip sync.
Sehingga banyak yang beranggapan bahwa TikTok ini tidak berfaedah alias tidak bermanfaat.
Tetapi kini video edukatif mulai muncul juga di TikTok.
Mulai dari cara mencuci tangan yang baik dan benar di tengah pemberitaan soal virus corona, tips olahraga dan juga pembelajaran.
Meskipun demikian, penggunanya juga harus bijaksana ya dalam memilih konten untuk ditiru.
Karena ada pula konten yang berbahaya.
Selain informasi tentang virus corona, ada satu hal lain yang sedang viral di Indonesia.
Bagi yang belum tahu apa itu TikTok, TikTok ini bukan media sosial.
Melainkan aplikasi distribusi konten asal Tiongkok.
Mulai dari anak-anak hingga pemimpin daerah.
Dari penyanyi lip sync.
Hingga tarian di tengah bencana banjir.
Semua sedang dilanda demam TikTok.
Karena trendingnya itu kan makin ke sini, makin ke depan.
Orang tuh makin suka sesuatu yang misal kalau baca artikel nggak mau panjang-panjang.
Atau baca penjelasan.
Ini kebiasaan buruk sebetulnya.
Jadi makanya untuk video yang durasi panjang pun lebih disukai video durasi pendek daripada yang durasi panjang.
Karena misal ngelihat videonya satu pengguna TikTok.
Detik selesai lalu beralih ke video populer yang lain.
Itu kan jadi banyak macam yang bisa ditonton.
TikTok mengklaim rata-rata pengguna TikTok di Indonesia menonton lebih dari 100 video per hari.
Dan dalam satu bulan, ada 22 juta pengguna di Indonesia yang menonton video di TikTok.
Popularitas platform ini akhirnya dimanfaatkan Lembaga Kesehatan Dunia atau WHO untuk mensosialisasikan kampanye pencegahan penyebaran virus corona. There are several measures you can adopt to protect yourself and others from getting the new coronavirus.
Tetapi konten apa yang banyak dilihat pengguna TikTok di Indonesia?
Kami menanyakan kepada beberapa pengguna TikTok di Jakarta.
Karena apa? Komedi ya, komedi.
Terus dance juga.
Jadi kayak cuma ngeliatin doang.
Habis itu ganti lagi gitu gitu.
Biasanya kadang-kadang ada yang buat tips.
Ada juga yang.
Kalau tips-tips apa gitu ada juga kadang-kadang.
Kayak video cara cabut gitu, cabut sekolah.
Seperti dikatakan Nadia, konten negatif pun bisa ditemukan di aplikasi ini.
Kasus terakhir yang meresahkan adalah Skull Breaker Challenge.
Tantangan ini telah melukai banyak orang di berbagai negara.
I couldn't feel my legs, my feet, nothing.
Korbannya di antara lain seorang murid sekolah di Venezuela.
Rushed from her Lawrence, Massachusetts middle school to the hospital. Dua remaja di Kanada, dan dua remaja di Amerika Serikat.
Masing-masing dari Alabama dan Miami.
Mereka mengalami cedera cukup serius dan mereka harus dilarikan ke rumah sakit.
Video ini kemudian mendapatkan respon dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Ya, Kominfo pertama-tama tentu saja melakukan patroli siber ya.
Mengecek konten yang ada di setiap platform media sosial.
Dalam konteks terakhir yang seperti TikTok.
Itu kita cek seluruh isi konten TikTok di tanah air tentu saja.
Seperti challenge tadi yang dihebohkan itu.
Kami sudah cek melalui patroli siber, tidak ada konten challenge itu yang dilakukan oleh orang Indonesia.
Ada memang video tersebut, tapi video itu video luar negeri.
Yang kejadiannya di luar dan kemudian beredar di tanah air.
Kami juga sudah sampaikan kepada pihak aplikasi TikTok.
Kalau menemukan konten serupa atau mirip yang membahayakan dirinya sendiri maupun orang lain.
Dalam upaya challenge tadi, pastikan itu dihapus.
Kalau mereka tidak menghapus,
Kami yang ambil tindakan yang lebih jauh.
Yaitu kemudian memblokir aplikasi tersebut.
Setelah sempat diblokir sementara oleh Kementerian Kominfo pada Juli 2018.
Karena mengandung konten berbau pornografi. Banyak.
TikTok kini memperketat pengawasan terhadap konten.
Dari kita sebenarnya ada yang namanya panduan komunitas.
Yaitu aturan intinya yang menggarisbawahi apa yang boleh dan tidak boleh ada di TikTok.
Kalau suatu konten ditemukan itu tidak sesuai dengan aturan komunitas.
Itu bisa di take down.
Dan untuk menerapkan aturan itu kita punya teknologi ya.
Yang akan memfilter konten dan juga ada sumber daya manusia.
Tim human reviewer yang mereview 24 jam dalam sehari gitu ya.
Pokoknya setiap saat.
Setiap platform pasti datang dengan dua sisi.
Sebagai pengguna, kita harus memiliki kepedulian untuk melaporkan.

Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.